Seorang pengendara mobil diamuk massa di Jalan Raya Parung Bingung, Kota Depok, Jawa Barat.
Peristiwa itu terjadi karena sang pengemudi dituduh melakukan tabrak lari.
Dalam video tampak massa memaksa pengemudi keluar dengan merusak kendaraan minibus yang dikendarai oleh korban.
Meski pengendara sudah keluar dari mobilnya, massa yang masih geram pun sesekali memukul mobil hingga mengalami rusak berat.
Polisi mengatakan peristiwa ini terjadi berawal dari sang pengemudi berkendara dalam keadaan mabuk dan mengalami pecah ban.
Sempat diteriaki, tak berlari banyak.
Ya, beberapa kali diketahui ada beberapa warga yang meneriaki, namun ternyata tidak benar kejadian tersebut.